Sudah lama saya ndak baca koran.
Ah, kayak pernah baca koran aja lo.
Ya, jangan menghina situ.
Ini mau ada penertiban kaki lima.
Ah, yang bener lu.
Ini baca ini.
Lu kejar dong, Ti.
Jangan diem aja.
Larinya gimana, Pur?
Ya udah lu teken.
Udah saya pencet, Pur.
Tapi kok nggak bisa sih?
Itu mencetnya kurang pas.
Kok ngapain di dalam?
Sini deh bentar.
Gua kagak bisa ngebuka sabuk pengamannya nih.
Itu yang merah-merah itu.
Tapi rada lama, kagak apa-apa.
Kalau mau ngoper ke kiri gimana caranya, Pur?
Ini kiri nih, tinggal giniin.
Kalau ke kanan?
Kalau mau nembak?
Bail. Ternyata saya bisa juga, Pur.
Nitip gerobak ya.
Gue mau kamar mandi. Iya.
Kayak pernah baca koran aja lo.
Ya, jangan menghina situ.
Mau ada penertiban kaki lima.
Ah, yang bener lu.
Tati masih sakit.
Baru pulang dari tukang pijit.
Abang ojek dulu ya.
Yang di masjid depan. Aduh, astagfirullahaladzim, saya lupa. Saya kagak ikut dah. Beneran nih nggak
Mau ikut? Ustazahnya yang suka ada di TV loh, Mak. Siapa? Yang nulis buku-buku novel Islam gitu.
Remaja-Remaja Surga, Istri yang Soleha. Yang terakhir bukunya udah difilmin tuh, judulnya.
Bulan di langit Ramadan. Oh, seperti itu. Ikut yuk, Mak. Dia juga jualan jilbab, Mak. Itu mau ngisi.
Pengajian apa mau dagang? Ya nyambi, Mak. Ya, kagak dah. Saya kagak ikut ya. Lagi banyak pesenan. Yaudah yuk.
Kang, lu yang mana? Merah, Mot. Ah, berisik lu, Mot. Kang, bawa terus.
Bawa, Mas Pur tekel dong.
Kok berisik banget sih lu, Mot?
Tendang. Yang kalah pakai bedak.
Yang kalah nyoret ya? Gue ikut nyoret ya?
Kalau begini caranya, kita harus pindah.
Masa lo baru pindah udah pindah lagi aja?
Kalau situ nggak mau pindah ya nggak apa-apa.
Di daerah sini mau ada penertiban kaki lima.
Apa sih, Det?
Ini mah koran tahun kemarin.
Gue dapat dari tukang gorengan.
Buat alas duduk gue.

Enggak ah Pur, saya mau ngojek.
Sekali lagi, Tis.
Sama cimot aja ya.
Gue udah janji.
Mau main catur kelurahan.
Bang, tukang ojeknya mana ya? Kok sepi? Nggak tahu, cuy.